KPU Provinsi DKI Jakarta pada Jumat siang mengadakan konferensi pers.
Mengenai rencana penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Serta deklarasi kampanye damai.
Penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta.
Akan dilaksanakan pada Senin 24 Oktober 2016 di Balai Sudirman.
Sedangkan pengambilan nomor urut pasangan calon digelar satu hari setelahnya.
Yakni Selasa 25 Oktober di JIExpo Kemayoran.
Sejauh ini KPU Provinsi tengah memantapkan persiapan penetapan pasangan calon gubernur DKI Jakarta.
Pada tanggal 24 Oktober, pada hari Senin, mulai pukul 16.
KPU DKI Jakarta akan melakukan penetapan pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Yang memenuhi syarat untuk ditetapkan sebagai peserta dalam.
Pilgub DKI 2017 yang akan datang. Sampai kemarin kami sudah dapat konfirmasi bahwa ketiga pasangan
Calon itu insya Allah akan hadir di dalam penetapan itu.